Bambang Cahya Pinardi sudah menekuni budidaya ikan hias sejak 2001.
Dari yang semula memiliki 30 akuarium di rumah,
Saat ini, ia sudah mempunyai peternakan ikan hias.
Dengan 238 akuarium berbagai ukuran dan 18 kolam ikan.
Tak hanya menjual ikan hias di pasar lokal.
Bambang juga sudah melakukan ekspor ke beberapa negara.
Ia mengaku saat pandemi COVID-19 melanda,
Permintaan ikan hias meningkat baik untuk ekspor maupun domestik.
Sementara biasanya Bambang bisa mengirim 300 sampai 400 ekor.
Saat pandemi menjadi 500 sampai 600 ekor sebulan.
Di pasar lokal seperti apa, Pak? Apa yang sedang tren saat ini? Pasar tanah air meningkat juga, karena saya lihat kalau nggak contoh kemarin di Jatinegara sampai ditutup, karena sebelumnya mereka walaupun masa PSBB kan dilarang keluar, berkerumun.
Ternyata di sana berjubel.
Begitu juga sekarang kita kan di Kota Bekasi ini.
Ada pasar malam ikan untuk lokal.
Itu di Rawalumbu dan di Teluk Buyung.
Itu juga makin lama makin ramai.
Ikan hias andalan yang dibudidayakan antara lain.
Serta beberapa jenis lohan dan ciklit.
Meningkatnya minat ikan hias di tengah pandemi.
Juga dibenarkan oleh Putri.
Penjual ikan hias di kawasan Bekasi, Jawa Barat.
Yang mencapai 5 juta rupiah.
Dari sebelum pandemi, 1,5 hingga 2 juta rupiah per hari.
Penjualannya di pasar lokal ini sih.
Maksudnya kita alhamdulillah ya.
Maksudnya agak meningkat gitu, Mas.
Maksudnya pandemi ini gitu.
Orang-orang kan karena mungkin libur kerja.
Jadi untuk hiburan di rumah gitu.
Untuk ikan hias sih sekarang lagi meningkat.
Ini kan kerja ini.
Ya di rumah pengen ada hiburan lah gitu ya.
Selain dari anak-anak sendiri.
Ya saya pengen ada piaraan.
Tapi yang tidak merepotkan dari sisi bau atau segala macam.
Seiring dengan bertambahnya jumlah peminat,
Ikan hias pun kini naik daun.
Tidak hanya menjadi hobi,
Memelihara ikan hias juga dapat melepas kejenuhan.
Dan memperindah ruangan dengan kecantikan ikannya.
Tim Liputan, CNN Indonesia.